Di pabrik pengolahan limbah PT Putra.
Ibu Abadi di Desa Lakardowo, Mojokerto,
Jawa Timur. Sejak pandemi COVID-19 terjadi.
Pada Maret tahun lalu, limbah medis terutama peralatan COVID-19 meningkat tajam. Peningkatan
Terjadi hingga lebih dari.
pt peria menangani tiga puluh empat ton limbah medis covid sembilan belas
Seperti hazmat, botol.
Hand sanitizer, face shield, dan bekas berbagai jenis obat.

September 2020 hingga sekarang. Rata-rata dalam sebulan, limbah medis.
Mencapai 100 hingga 200 ton lebih dari berbagai daerah di Indonesia Timur. Selama ini.
PT PRIA mengolah dan memusnahkan limbah medis COVID-19.
Dari berbagai daerah di
Indonesia Timur seperti Bali,
NTB, hingga Papua. Direktur PT PRIA menyatakan
Mengatakan dari berbagai daerah yang ditangani, Jawa
Terbanyak yang berasal dari rumah sakit dan fasilitas.
Fasilitas kesehatan. Pada Januari 2021, PT PRIA menangani 34 ton limbah medis COVID-19 khusus di Jawa Timur. Yang mendominasi apa, Pak, limbahnya? Ya, COVID, limbah COVID itu, Pak. Seperti apa ya? Contohnya semua limbah COVID itu kan tidak kita pilah-pilah, tidak ada yang sarung tangan sendiri, sepet sendiri. Memang kita kemas dari penghasil sana dikemas, campur, mau sisa medis, mau sisa dokternya, mau pakaian dokternya, mau pakaian pasiennya, ya jadi satu. Pokoknya limbah COVID. Sampai dengan Februari ini kita rata-rata per bulan saya prediksi sampai 200 ton.
Untuk memusnahkan limbah.
PT PRIA telah mengoperasikan.
Dua insinerator khusus selama 24 jam.
Dengan kapasitas per mesin hingga 700 kg per hari.
Hal ini dilakukan agar limbah medis tertangani dengan baik.
Dan tidak mencemari.
Lingkungan. Agung.